Dinilai penting untuk diselamatkan, Bank HSBC baru saja mengumumkan untuk membeli cabang Silicon Valley Bank yang ada di Inggris.
Aksi korporasi ini dilakukan untuk menyelamatkan pemberi pinjaman utama untuk perusahaan startup di Inggris.
Akuisisi SSBC itu dilakukan setelah otoritas Amerika Serikat bergerak untuk memberikan bailout dan membendung dampak yang lebih luas dari kolapsnya bank yang memiliki aset 2.700 triliun rupiah.
Menteri Keuangan Inggris Jeremy Hunt menyebut penyelamatan Silicon Valley Bank yang ada di Inggris merupakan langkah penting yang harus dilakukan.
Hal ini untuk melindungi perusahaan-perusahaan startup yang ada di Inggris.
Hunt juga mengklaim sistem perbankan Inggris saat ini sangat aman dan memiliki fondasi yang kuat.
kami telah membangun ekonomi teknologi terkini yang terbesar di dunia setelah hanya china dan amerika serikat
jadi untuk kita sebagai negara ini sangat penting untuk memperkembangkan sektor ini
And that's why the Prime Minister, I, the Bank of England were all rolling our sleeves up over the weekend to make sure we had a solution.